Sampaikan informasi awal yang berkaitan dengan fakta kejadian.
Kejadian diketahui pada hari Sabtu 9 Maret 2020.
TKP-nya di parkiran depan lobi apartemen Teluk Intan.
RT 12 RW 13, Kelurahan Pejagalan, Penjaringan, Jakarta Utara.
Adapun identitas inisial.
Karena identitasnya hanya menyebutkan nama saja.
Ini umurnya 15 tahun.
Adapun kronologisnya adalah.
Pada saat saksi-saksi.
Satu orang saksi atas nama DF.
Sedang melakukan tugas untuk berjaga di depan lobi.
Mendengar suara benturan yang keras langsung di depan lobi.
Ada 4 mayat yang langsung tergeletak di depan lobi.
Kemudian naik ke tangga darurat untuk naik ke rooftop.
Di depan lobi apartemen.
Yang sudah kita ambil.
Tidak menempati salah satu tempat tinggalnya yang ada di apartemen ini, yaitu sekitar 2 tahun yang
Lalu, baru pada hari ini kembali lagi ke apartemen ini untuk dan langsung ada kejadian seperti ini. Kemudian.
Hasil identifikasi dari Inafis awal disampaikan perlukaan yang terjadi akibat jatuhnya. Ini masih.
Berdasarkan ciri-ciri fisik ya, karena sekarang korban sudah dikirim ke RSCM untuk dilakukan.
Visum et repertum, namun berdasarkan perlukaan ciri fisik awal yang ditemukan oleh tim Inafis.
Disampaikan dari keempat-empatnya mengalami luka kepala sehingga kepalanya pecah di bagian belakang.
Kemudian patah-patah di sekujur tubuh dan kedua tangan dan kaki.
Juga patah-patah. Kemudian pada saat
Saat terjatuh, kondisi di bawah itu masih dalam kondisi.
PA terikat dalam tali yang sama dengan JL, namun kondisinya di bawah, ikatan tali tersebut lepas.
Kemudian AEL terikat tali yang sama dengan JWA. Pada saat di bawah, ikatan tali tersebut masih
Mengikat pada kedua tangan mereka. Langkah-langkah yang dilakukan setelah mengirimkan jenazah ke
RS Cipto Mangunkusumo tentunya melaksanakan pengecekan di TKP, melakukan interogasi terhadap
Saksi-saksi melakukan tindakan pertama di lokasi.
TKP dan melakukan olah TKP, pengecekan CCTV di sekitar kejadian, membuatkan visum et repertum.
Membawa korban ke RSCM dan membuatkan labganya. Kemudian rencana tindak lanjut tetap kita
Melaksanakan pemeriksaan kepada saksi-saksi, pengecekan juga kepada identitas kendaraan mobilnya yang.
Digunakan untuk hadir di apartemen ini, termasuk juga penelusuran terhadap keluarga korban dilengkapi.
Penghuni sini bukan berarti Negasan aja? Dulu pernah tinggal di sini, sudah lama tidak tinggal di sini.
Berapa tahun Pak Kapolsek udah nggak tinggal lama di sini? Sudah 2 tahun tidak tinggal di sini lagi.
Baru hari ini datang langsung kejadian bunuh diri. Pak Kapolsek, penegasan aja. Tadi itu yang diikat itu.
Tangannya atau apanya? Tangan, tangan. Tangan. Kondisi tangan yang Mereka jatuh bersamaan. Empat-empatnya berarti?
Bersamaan. Itu dari lantai berapa, Pak? Dari rooftop. Rooftop. Tapi unit-unit yang di sini itu masih atas nama dia.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.